Berakhir sudah pelarian Agus Trikoyo Parisuda, warga Pedukuhan Sentololor, Kulon Progo ini.
Setelah satu bulan lebih masuk dalam daftar pencarian orang.
Dia diduga sebagai pelaku pembakaran terhadap korban Catur Adminingsih yang tak lain adalah kekasihnya sendiri.
Pelaku dibekuk petugas di pasar tradisional Cikli, Kecamatan Kokap, Kulon Progo pada akhir Oktober silam.
Di hadapan petugas saat jumpa pers di Mapolres Kulon Progo pada Kamis siang,
Tersangka sengaja merencanakan aksi penganiayaan terhadap perempuan 54 tahun itu dengan cara dibakar.
Lantaran sakit hati, ajakan menikahnya ditolak.
Saya tanyai, iya kok ngene, anu kok. Terus aja saya nanya gitulah.
Ya jawabnya, ya terus terang nggak mau lah gitu.
Saya kan semakin emosi kan, Mas.
Selain menangkap Agus,
Petugas juga menyita sejumlah barang bukti.
Di antaranya satu unit sepeda motor milik korban dan satu unit sepeda motor milik pelaku.
Dua buah korek api, botol bekas menampung bensin, serta beberapa pakaian dan barang-barang korban yang terbakar.
Pelaku di sini, pelaku mengaku sakit hati pada korban.
Dikarenakan korban tidak mau diajak nikah.
Di mana pelaku dan korban ini telah menjalin hubungan asmara selama kurang lebih 3 tahun.
Untuk mempertanggungjawabkan.
Perbuatannya, kini Agus mendekam di sel tahanan Mapolres Kulon Progo dengan ancaman hukuman penjara seumur hidup.
Kejadian pembakaran terhadap warga Banyuroto Nanggulan tersebut terjadi pada awal bulan September silam.